Kita beralih ke jelang Idul Adha.
Diam-diam, Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Telah memesan sapi kurban kepada salah satu peternak di Gresik.
Sapi yang dipesan Jokowi ini adalah sapi jenis Benggala.
Dengan bobot 1,1 ton dengan harga 100 juta rupiah.
Inilah sapi jenis Benggala pesanan Presiden Joko Widodo.
Sapi seberat 1,1 ton ini dibeli dari Haji Soleh.
Salah satu peternak sapi asal Desa Campurejo.
Sapi seharga 100 juta ini dipilih dan dipesan langsung oleh presiden lewat telepon.
Sapi itu awalnya dibeli oleh Haji Soleh seharga 15 juta rupiah.
Dari pemiliknya saat masih berusia 1 tahun.
Mengetahui sudah dipesan oleh presiden.
Tidak pelak lagi, sapi berusia 5 tahun ini pada Rabu siang menjadi tontonan warga sekitar.
Pernah diikutkan kontes itu, Pak? Iya.
Tiga kali menang.
Nggak tahu, tawar-menawar.
Kok ada orang sini katanya dari Jakarta gitu, langsung mau dibeli.
Sebelumnya, sapi ternak Haji Soleh juga sudah pernah dibeli oleh Presiden Susilo Bambang Yudhoyono.
Bahkan SBY dua kali membeli sapi kurban di tempat Haji Soleh ini.
Sementara sapi kurban pesanan Presiden Joko Widodo.
Rencananya akan diserahkan Sabtu depan dan akan dikurbankan di Masjid Al Akbar, Surabaya.